Menjelang malam pergantian tahun, beragam acara yang menampilkan kesenian, kebudayaan, pariwisata, dan ekonomi kreatif.
Akan dipusatkan di tiga titik alun-alun utama Kota Bandung, Jawa Barat.
Berbeda dengan tahun lalu yang hanya terpusat di Jalan Asia Afrika,
Perayaan Tahun Baru di Kota Bandung kali ini akan difokuskan di tiga tempat.
Yakni alun-alun Cicendo di wilayah barat,
Kawasan Asia Afrika di pusat kota, dan alun-alun Ujung Berung di wilayah timur.
Ketiga titik tersebut akan menjadi kawasan bebas kendaraan bermotor pada malam tahun baru.
Pemerintah Kota Bandung melalui Dinas Kebudayaan dan Pariwisata.
Telah merancang berbagai acara dengan tema ekonomi kreatif, kebudayaan, dan kesenian.
Tidak hanya menggandeng berbagai komunitas ekonomi kreatif dan kesenian Kota Bandung,
Pemkot juga bekerja sama dengan negara tetangga India.
Yang akan menampilkan atraksi kebudayaan.
Hingga 5 Januari 2000.
Kebudayaan, ini kebetulan ada saudara-saudara kita dari India.
Juga ingin mempromosikan kebudayaan dan potensi pariwisatanya di Kota Bandung.
Jadi mereka akan mengadakan semacam misi promosi.
Selama hampir 6 harian atau 5 harian di Kota Bandung.
Langsung dipimpin oleh Yang Mulia Bapak Duta Besarnya.
Pemerintah Provinsi Jawa Barat sendiri akan menggelar muhasabah.
Atau doa bersama sekaligus refleksi akhir tahun.
Bersama tokoh-tokoh Jawa Barat di Masjid Pusdai, Kota Bandung.
Ini semacam refleksi akhir tahun.
Pak Her bersama tokoh masyarakat.
Setahun ke belakang dievaluasi.
Ada kemudian semacam ekspektasi untuk tahun depannya.
Ada doa bersama di situ.
Insya Allah itu ada sekitar 3 sampai 4.
Ribu masyarakat jamaah di situ.
Beberapa hotel juga sudah memiliki agenda khusus untuk malam tahun baru.
Salah satu hotel di Dago mengadakan jamuan makan malam.
Trans Luxury Hotel dimiliki CT Corp, induk perusahaan CNN Indonesia.
Untuk penutupan akhir tahun itu New Year's buffet dinner.
Kemudian juga ada live entertainment dari local band.
Dan juga untuk penutupan akhir tahun kita adakan DJ.
Event utamanya adalah.
Itu untuk tiket sendiri mulai dari 800.000 net untuk festival.
Untuk VVIP-nya sampai 1,8 juta net.
Lonjakan jumlah wisatawan diprediksi akan memuncak pada malam tahun baru.
Disbudpar Kota Bandung menargetkan penambahan minimal 1 juta wisatawan pada tahun baru nanti.
Revita Ritarani, Bandung.